Guys, film barunya udah gue upload ya.
Para pelaku film bersama Asosiasi Produser Film Indonesia.
Meluncurkan kampanye anti pembajakan.
Video yang dibintangi Chicco Jerikho ini.
Akan diputar di seluruh jaringan bioskop tanah air.
Melalui video ini, pelaku film ingin menyadarkan penonton.
Agar lebih menghargai karya orisinil.
Kampanye ini berangkat dari fenomena pembajakan yang marak terjadi.
Gue rasa sih dengan hukum dan ada salah satu contoh nih.
Yang nggak sengaja gitu ya.
Dia sengaja sih melakukan itu dengan Bigo.
Mungkin menurut dia itu keren-kerenan.
Tapi dia nggak tahu gitu.
Banyak pihak yang dirugiin karena tindakan dia sendiri.
Dan sekarang emang lagi ditindaklanjuti.
Dan menurut saya sih memang pantas sih dikenakan pasal.
Padahal selama ini produsen film.
Mengandalkan pemasukan utamanya dari tiket bioskop.
Jika film sudah dibajak sebelum tayang.
Bisa mempengaruhi pemasukan film secara signifikan.
Satu film itu di download secara ilegal.
Maka satu produser film itu akan mengalami.
Kerugian sampai 4 miliar rupiah per film.
Selain itu, keberadaan bioskop yang tidak merata.
Juga turut mendorong pembajakan tumbuh subur.
Yang akhirnya memaksa penonton untuk mencari alternatif.
Dari streaming online ilegal atau membeli DVD bajakan.
Hingga Januari 2017,
Pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Telah menutup 324 situs ilegal karena melanggar hak cipta.
Aku dimasuk penjara banyak pesawat.
Kau lihat mataku.
Saya bajak film, Bang.
Bah, film dibajak.